Sebenarnya ide itu muncul karena Aldino.
Iya, karena dia pengen banget merebut hatinya Michelle.
Makanya dia punya ide kayak gitu.
Terima kasih ya, Michelle.
Yaudah kalau gitu saya pamit duluan ya, Om.
Nah, dari situ.
Aku baru percaya yang namanya buah jatuh itu nggak jauh dari pohonnya.
Karena ngeliat kelakuannya Aldino itu.
Dia itu mas kalau.
Bu.
Bu Meldanya udah selesai meeting?
Iya, Bu. Apa Ibu mau pulang saja?
Tadi saya sudah bilang kalau Ibu mau menunggu.
Nggak usah, saya nunggu aja.
Oh ya, kira-kira meetingnya sampai jam berapa ya, Mbak?
Saya kurang tahu, Bu.
Saya tinggal dulu ya, Bu.
Jam lebih menunggu di sini.
Tapi demi perusahaanku dan demi Al juga.
Aku akan sabar menunggu Bu Melda dan menyelesaikan masalah aku dan dia.
Aku ada hadiah buat kamu.
Yang kamu suka banget kan?
Temanya itu tentang psikologi dan terbitan terbaru dari novel ini.
Lo beliin buat gue?
Ada di perpus kok soalnya.
Makasih ya tapi usahanya.
Oh gitu ya.
Kamu simpen aja ya.
Mana tahu kamu baca lagi di rumah.
Aku nggak tahu gimana lagi caranya buat bikin kamu tersenyum, Sel.
Semoga dengan buku ini, kamu bisa sedikit aja melihat kebaikan dari aku.
Gue masih nyatet.
Yaudah gue duluan ya.
Apa kamu mau beli sesuatu di kantin?
Nggak usah, makasih.
Lo tuh udah deh gak usah gangguin Michelle.
Ya udah, lo tuh gak usah gangguin bestie gue.
Lo tuh sadar diri ya, tuh.
Lo masih aja ditanya-tanya.
Selamat pagi.
Kalau Pak Togar datang langsung.
Dong.
Kalau Pak Togar gimana?
Opa Davin di mana ya?
Kok gak sama Nadif dan yang lain-lain?
Ngapain dia di situ?
Lo liat Davin gak?
Atau di kelas?
Gue gak tahu dia ke mana.
Tapi sih tadi dia sempat bilang.
Kalau dia itu mau ke kelas IPS 1.
Itu kan kelasnya Tasya.
Makasih ya, Pak.
Ini kan arah koridor IPS.
Tapi ini penting, Pak.
Sorry banget ya gue harus terobos.
Thanks infonya.
Baju-baju kalian itu tolong dimasukin.
Rara lagi kenapa sih?
Bukannya dia itu udah mau tunangan ya sama Kak Vero.
Kok masih aja ngejar-ngejar Davin?
Ini buku lo.
Makasih ya udah minjemin kemarin.
Makasih juga ya udah nganterin gue balik kemarin.
Btw gak ada yang marah kan?
Lo kali ada yang marah kalau gue antar balik.
Dia suka marah gitu kalau gue dideketin cowok.
Gak bisa dong gue belajar bareng lo, ntar dimarahin Jimmy.
Padahal gue pengen banget minta diajarin lo matematika.
Soalnya hari-hari ini gue gak bisa ngikutin pelajaran.
Gak tau kenapa.
Makanya jangan galauin Rara mulu.
Nggak fokus kan?
Kok jadi bobo Rara sih?
Lo boleh sih belajar bareng sama gue di rumah gue.
Tapi lo yakin Rara gak marah?
Gue kan sama Rara.
Selesai. Kembali terjadi.

gue bisa mencari rara
Sampai sekarang pun gue masih terus berharap bisa kembali sama Rara.
Tapi gue sadar.
Kalau gue udah gak mungkin lagi sama Rara.
Karena Rara udah dijodohin sama Kak Vero.
Kan lo bengong, ketahuan lo mikirin Rara.
Udah deh, belum move on.
Udah ngaku aja sama gue.
Gue tuh cuma lagi mikirin gimana cara izin sama si Jimmy.
Udah deh, ini dari muka lo nih kelihatan.
Gue gak alasan, sumpah.
Ini tanya aja nih rumput bergoyang nih.
Iya, pasti garing banget ya, lucu.
Peace. Udah, kita ke kelas?
Apa mau ditemenin? Yang tersisa hanyalah pilu. Barengan kali ya. Yuk. Ya. Dan kini ku sudah tak.
Ternyata.
lo dan rara
Telepon dulu coba, kan aku jadi bisa nyiapin segala-galanya atau aku jemput gitu.
Sebenarnya aku kangen sama kamu.
Karena sejak kamu balik dari Boston, kita belum pernah ketemu kan?
Iya, Mas sibuk sih.
Aku penasaran sama Mesmerize ini.
Kan sejak kamu beli kafe ini aku belum pernah datang kemari kan?
Iya mas, benar-benar.
Tapi Mas, setiap bulannya selalu nerima laporan keuangan yang aku kirim kan?
Udah, bulan ini juga.
Semalam aku udah baca itu.
Eh, ternyata dari bulan kemarin itu sangat signifikan ya.
Aku pikir ide untuk mengadakan live music itu ide yang sangat bagus tuh.
Iya Mas, tapi jujur sebenarnya ide itu muncul karena Aldino.
Iya, karena dia pengen banget merebut.
Hatinya Michelle, makanya dia punya ide kayak gitu.
Terima kasih ya Michelle, kamu udah nolongin anak saya.
Yaudah kalau gitu saya pamit duluan ya, Om.
Makasih ya, Sel.
Iya mas, teman sekolahnya.
Nah, dari situ aku baru percaya yang namanya buah jatuh itu nggak.
Jauh dari pohonnya. Karena ngeliat kelakuannya Aldino itu.
Dia itu, Mas, kalau.